Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama mendukung penuh program vaksinasi COVID-19 dari pemerintah.
Kedua ormas Islam tersebut mengajak seluruh umat muslim untuk tidak ragu mengikuti kegiatan vaksinasi.
Karena sudah dinyatakan halal.
Rais Syuriah PBNU Kiai Haji Ahmad Ishomuddin mengatakan Nahdlatul Ulama akan membantu pemerintah.
Dalam mensosialisasikan vaksinasi COVID-19, terutama ke kalangan pesantren.
Sementara itu, Sekjen MUI sekaligus tokoh Muhammadiyah Amisyah Tambunan menilai.
Masih banyak masyarakat yang memerlukan edukasi tentang vaksin COVID-19.
Jika sosialisasi dan edukasi dilakukan secara baik, Amin Syah yakin pemerintah.
Akan lebih mudah melakukan vaksinasi kepada 70% populasi Indonesia.
Saya kira kita perlu untuk mensukseskan program pemerintah berupa vaksinasi.
Karena pemerintah ini tentu bermaksud baik untuk melindungi setiap warganya.
Warga negara Republik Indonesia agar tetap sehat.
Untuk vaksinasi ini perlu kita lakukan sosialisasi, ya.
Sosialisasi, edukasi kepada masyarakat agar pelaksanaan vaksin ini bisa mencakup minimal 70%.